Kita beralih ke berita lain, Jakarta terus bersolek menjelang pelaksanaan Asian Games yang tinggal menghitung hari.
Akses pejalan kaki sepanjang 2 km yang mengelilingi kompleks Stadion Utama Gelora Bung Karno pun dibenahi oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Adalah kesan pertama yang dilontarkan para pejalan kaki ketika melintasi trotoar kawasan Gelora Bung Karno Selasa pagi.
Penataan trotoar sepanjang 2 km di kawasan utama perhelatan Asian Games 2018 ini rampung pada 21 Juli lalu.
Harusnya kan kita tadi bisa olahraga di dalam, tapi karena lagi persiapan, jadi kita bisa olahraga di luar. Dan saya lihat trotoar dengan baik, lebar. Jadi ada trek, kayaknya ada trek sepedanya, kemudian ada trek untuk larinya. Cuma mungkin yang kurang saya lihat nggak ada tong sampah. Jadi kalau sebelumnya itu kan trotoarnya agak sempit. Jadi ya kita yang ingin berjalan, kemudian ingin berolahraga itu agak males.
Tapi dengan suasana yang sekarang, ini dengan sangat lebar dan menurut saya sangat bagus. Jadi kita jadi nyaman untuk berolahraga.
Akses pejalan kaki di Jalan Gerbang Pemuda Senayan ini merupakan salah satu yang paling ideal di Jakarta bagi pejalan kaki, pesepeda ataupun berkendara dengan menggunakan papan luncur seperti ini.
Lebar 12 meter itu artinya bisa menampung banyak sekali pejalan kaki.
Dan di trotoar ini juga memiliki warna yang berbeda dengan fungsinya masing-masing.
Warna hijau adalah untuk akses pesepeda, sementara yang berwarna abu-abu untuk pejalan kaki, dan warna kuning adalah akses untuk penyandang disabilitas atau yang disebut juga dengan guiding block.
Selain di Jalan Gerbang Pemuda, penataan trotoar juga dilakukan di Jalan Asia Afrika dan pintu 1.
Senayan mengelilingi kompleks GBK.
Meski secara umum trotoar sudah tampak baik, masih ada sejumlah detail yang belum sempurna.
Antara lain tiang listrik di jalur sepeda dan belum rapinya jalur dan fasilitas bagi penyandang cacat.
Alfred Sitorus dari Koalisi Pejalan Kaki menyarankan ujung guiding block disamakan seperti akses masuk ke gedung yang dibuat landai.
Itu ada beberapa koreksi-koreksi yang masih.
Banyak kita temukan ya gap ataupun konflik antara kemiringan setelah adanya ram.
Itu dengan si guiding blocknya ataupun tactile-nya.
Itu masih banyak sekali yang di atas 3 derajat.
Jadi sebenarnya kalau di ujung ram itu.
Sebenarnya kalau memang bisa dibuat lebih landai harus landai gitu.
Agak sulit untuk menyeberang jalan di Jalan Gerbang Pemuda yang ada di depan Gelora Bung Karno.
Karena memang pedestrian di kawasan ini belum dilengkapi dengan alat bantu penyeberangan.
Semacam pelikan crossing yang biasanya dilengkapi dengan tombol untuk menyeberang.
Dan juga dilengkapi dengan lampu tanda menyeberang jalan.
Hal ini menyulitkan pejalan kaki apalagi bagi para penyandang disabilitas.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menjamin penyempurnaan pedestrian.
Di kawasan Gelora Bung Karno akan selesai sebelum 31 Juli 2019.